Menko Polhukam Wiranto tegas melarang semua pendukung termasuk FPI berdemonstrasi di MK jelang putusan 27 Juni besok.
Menko Polhukam akan menindak tegas semua pihak yang mencoba mengganggu situasi yang kondusif di ibu kota saat putusan MK Kamis besok.
Menko Polhukam Wiranto mengaku heran dengan adanya pihak yang tetap ingin berunjuk rasa padahal kedua paslon.
Baik Jokowi Ma'ruf dan Prabowo Sandi telah mengimbau pendukungnya agar tidak usah berdemo di MK.
Wiranto mempertanyakan motif dari FPI yang tetap ingin berunjuk rasa pada Rabu dan Kamis besok.
Menurut Wiranto, aksi demonstrasi di MK dapat mengganggu aktivitas di sekitar gedung MK.
Sehingga diharapkan semua pihak bisa menahan diri dengan tidak berunjuk rasa.
Wiranto dengan tegas memperingatkan jika aksi demo tetap dilakukan dan berujung rusuh.
Maka aparat kepolisian akan menangkap oknum yang bertanggung jawab.
Kepolisian sudah mengatakan bahwa jangan sampai ada unjuk rasa di sekitar.
Mahkamah Konstitusi. Ya, karena apa? Akan mengganggu ya kegiatan-kegiatan yang memang menyangkut kepentingan nasional, begitu.
Nah, tentunya kalau nanti ada yang nekat, ada yang kemudian demonstrasi.
Bahkan kemudian menimbulkan kerusuhan, saya tinggal cari aja.
Demonstrasi itu kan ada yang mengajak, ada yang mendorong, ada yang menghasut.
Kita tinggal tahu siapa ya, siapa tokoh-tokoh yang bertanggung jawab itu.
Nah, tinggal kami ya cari tokohnya, kami tangkap aja karena menimbulkan kerusuhan.